Beginilah dramatis evakuasi korban yang belum diketahui identitasnya yang ditemukan terbaring.
Di atas seng di salah satu bangunan gudang di kawasan Gudang Intan, Jalan Letda Sujono, Titi.
Sewa, Deli Serdang, Sumatera Utara pada Selasa siang. Diketahui korban ditemukan dalam kondisi tak
Bernyawa dengan sebagian tubuhnya melepuh bekas luka bakar. Warga yang mengetahui jasad korban yang
Diperkirakan berusia 35 tahun dengan ciri mengenakan kaos langsung melaporkannya ke pihak.
Kepolisian dan petugas PLN. Oleh petugas PLN, jasad korban kemudian dievakuasi dari atas seng.
Bangunan gudang dan dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Medan untuk diotopsi. Menurut warga,
Bernama Muklis mengatakan korban sedang melakukan pengecatan di atas seng. Diduga korban menyentuh
Kabel listrik tegangan tinggi. Ya, sepengetahuan saya sebaik sampai di situ dia udah tergantung.
Aja di apa itu, di listrik itu. Di atas seng itu, Pak ya? Nah, di atas seng itu. Dia naik ke atas seng itu ngapain, Pak? Ngecat.
Langsung tewas, Pak, ya? Langsung tewas. Ironisnya, korban baru hari pertama bekerja dalam pengerjaan.
Itu. Bahkan tiga rekannya juga tidak mengenal korban. Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.